Berkaitan dengan pelantikan beberapa pejabat di istana pada pagi hari ini, saya sudah bersama
Dengan calon Menkominfo yang baru, Bapak Budi Arie Setiadi. Selamat pagi. Selamat pagi, selamat pagi. Bapak.
Selamat pagi. Izin Pak, kita jalan-jalan pagi sebentar Pak sebelum bertolak ke istana. Ya. Selamat Pak atas terpilihnya menjadi Menkominfo yang baru.
Sebenarnya informasi mengenai pelantikan Bapak pada pagi hari ini sudah terdengar oleh kami.
Sejak kemarin. Iya. Tapi sebenarnya kapan Pak Jokowi ini meminta kepada Pak Budi secara langsung untuk menjadi
Minggu lalu ya, beliau diskusi lewat Pak Sekdek ya, untuk berdiskusi dalam mengenai beberapa isu strategis.
Tentang Kominfo ini. Berarti dari 2 minggu yang lalu melalui Seminggu yang lalu melalui Pak. Seminggu yang lalu.
Setneg, Pak ya. Iya. Lalu apa Pak program kerja yang nantinya akan dilaksanakan di masa waktu yang dapat dikatakan
Ini cukup sedikit, Pak, di sisa masa pemerintahan Pak Joko Widodo. Yang pasti ada 4 isu strategis.
Yang pertama, bagaimana melanjutkan infrastruktur digital.
Untuk rakyat. Karena dalam masa saat ini dan ke depan ini, bandwidth ini penting untuk rakyat.
Memiliki akses untuk pergerakan ekosistem digital. Yang kedua adalah bagaimana mengendalikan konten.
Konten atau platform-platform yang meresahkan masyarakat, radikalisme, hoaks, dan sebagainya.
Termasuk juga judi online dan sebagainya. Yang ketiga adalah bagaimana memperkuat ekosistem.
Bagaimana database harus ada di Indonesia. Yang kedua, perlindungan data pribadi dan sebagainya.
Dan yang terakhir, yang keempat adalah bagaimana membangun narasi pemilu damai di 2024. Baik, Pak Budi.
Lalu bagaimana Pak dengan proyek BTS 4G yang Ya. Nah itu kita terus lanjutkan. Dan ini haknya rakyat kan. Baik. Untuk
Mendapatkan akses tadi yang seperti saya bilang bandwidth untuk rakyat. Kalau yang soal APH itu kan.
Biar diselesaikan oleh APH. Siap. Kami fokus untuk bagaimana menata atau

Pak Budi, apakah nanti juga akan ada reformasi yang dilakukan di lingkungan Kementerian Kominfo, Pak? Ya, yang pasti kita akan sama-sama, karena komunikasi dan informatika ini kan ekosistemnya luar biasa. Ya. Menyangkut banyak sektor, sehingga juga harus kita sinergi dengan banyak kementerian dan lembaga.
Baik, Pak Budi sebelumnya menjabat sebagai Wamendes, Pak ya. Lalu belum selesai.
Tapi sudah mendapatkan amanah baru dari Pak Presiden.
Bagaimana Pak melihat hal tersebut?
Ya sebenarnya kami ini prajurit, kita ini pion siap ke mana aja.
Siap ya, kita kan lapangan.
Begitu. Yang pasti kita siap dan kita bertekad untuk perform dan aman.
Karena bagi kami ini kepercayaan yang luar biasa yang kita tidak boleh mengecewakan Pak Presiden.
Baik, Pak Budi, isu relawan tidak tulus atau mendukung suatu sosok untuk mendapatkan jabatan tertentu ini sebenarnya kerap terdengar, Pak.
Dan dengan terpilihnya Pak Budi menjadi Menkominfo yang baru seolah menguatkan isu tersebut.
Dan jika nantinya terbentuk kultur relawan meminta jatah, bagaimana Pak?
Begini, jangan sinikal begitu dong.
Kalau minta jatah itu sinikal kan.
Tetapi yang pasti kan yang harus kita tumbuhkan adalah bahwa
Partisipasi masyarakat, partisipasi rakyat ini muncul.
Karena demokrasi tanpa partisipasi rakyat kan nonsen.
Jadi kalau soal posisi, soal jabatan itu bonus aja lah.
Oh, ini saya juga nggak minta-minta.
Pak Budi, lalu beberapa waktu yang lalu juga sempat bertemu dengan relawan Prabowo.
Dan mengatakan ada kesamaan visi dan misi.
Jadi nanti kalau sudah menjadi menteri akan lebih dekat nih Pak dengan Pak Prabowo.
Itu urusan kita fokus kerja seperti perintah Pak Presiden.
Urusan politiknya nanti lah, masih lama lah.
Masih ada berapa bulan.
Masih berapa bulan lagi, Pak ya?
Pak Budi sepertinya sudah harus berangkat ke istana.
Terima kasih sekali lagi Pak atas waktunya untuk CNN Indonesia.
Sekali lagi selamat, Pak.
Semoga amanah dalam mengemban tugas yang baik. Terima kasih.